mereka berbicara tentang perangkap
Pak Rete apaan sih lari-larian?
Oh, malam-malam lari-larian pasti olahraga ya.
Supaya Pak Rete tambah berotot badannya.
Ada hantu, Mi, ada hantu.
Macem-macem itu teh Rafa yang kayak gitu.
Ada hantu, Mi.
Itu ada.
Mukanya kayak abis di belakang Metro Mini.
Habis.
Tahu yang namanya berbuat baik itu jangan ditunda-tunda.
Layaknya seperti kata Bimbo.
Berbuat baik janganlah ditunda-tunda. Tunda.
Terserah Pak Rete aja.
Cuma kalau emang bener Pak Rete sampai ngebatalin niatnya Pak Rete.
Saya betul-betul kuciwa, Pak Rete.
Karena kalau menurut saya Pak Rete.
Panti asuhan itu teh kan bagus untuk bisa menolong anak yatim piatu.
Dan itu teh bisa jadi ladang pahala buat Pak Rete.
Tapi semua terserah Pak Rete.
Kalau Pak Rete nggak jadi berarti saya benar-benar.
Saya sangat kecewa sekali lagi.
Iya, itu dia, Pak Rete.
Tolongin Ibu Endang bengkak.
Bengkak udah dari sono.
Bukan, Ibu Endang nangis.
Ada apa ini teh, Bu Endang?
Bu Messi kenapa?
Bu Endang kenapa?
Terakhir kali berpisahnya di mana?
Gak tahu Pak RT, semalam itu dia pamit katanya mau main.
Terus nggak tahu, nggak pulang-pulang ke rumah.
Kalau pamit mah itu namanya bukan hilang atau Pak Rete.
Iya, makanya saya tanya tadi terpisah di mana?
Mungkin diterasin Karolus.
Bu Endang tenang dulu ya.
Walaupun kau.
Makannya banyak, tapi mama nggak mau kehilangan kamu.
Aduh, aduh.
Cup, cup, cup.
Cup, cup, cup.

cukup cukup cukup cukup
aduh aduh aduh ya
Ini tuh bukannya sapu tangan.
Lagian kalau mau serodotin ingus.
Bukan di baju.
Di muka.
Mukanya kayak kanebo dong.
Ini pesan bajunya inden.
Tahu nggak sih?
Udah Bu Endang jangan nangis aja.
Pokoknya Bu Endang tenang.
Adam pasti ketemu kok.
Lagian Adam teh kan badannya gede.
Kayak Bu Endang.
Mau nyelesep di mana juga.
Aduh. Sebenarnya dia ngapain?
Desi ya.
Si Adam ketemu nggak?
Ya permasalahannya tuh.
Tapi tetap aja nggak ketemu, Bu.
Tahu, nyarinya ke restoran dong. Makan dia. Makan.
Bukannya begitu, Bu Endang.
Lah ya kan siapa tahu.
Si Adam itu kan.
Mungkin aja kan.
Si Adam tuh nggak bisa ngeliat jalan.
Terus dia ceplos masuk ke gorong-gorong.
Tak cari di situ.
Nggak ada juga.
Terus mau cari di mana lagi?
Ya udah, ya udah, ya udah.
Sekarang harus cari lagi sampai dapat.
Pantang pulang sebelum dapat Adam.
Iya juga sih ya. Aduh.
Nyari Adam ke mana ya?
Itu punya gue.
Tapi nggak apa-apa dah.
Ntar gue yang budek.
Jangan ketularan dong lu budeknya.
Emang lu udah stres tuh kurus.
Pokoknya prioritas utama kita.
Soalnya kasihan Ibu Endang tuh.
Nanti Bu Endang badannya kurus loh.
Jangan dong, saingan aku.
Cepetan. Ya, siap. Ya udah. Enak. Ya udah. Enak badannya luas banget.
Mana sih Bu Endang? Kaki.
Masa pakai ketawa-tawa gitu.
Terus mengenai hantu rumah kosong itu bagaimana ya?
Saya juga lagi cari solusinya nih, Bu Messi.
Jadi gimana solusinya, Pak Rete?
Jangan ditanya-tanyain terus soal solusinya ke Pak Rete.
Nanti Pak Rete bingung.
Solusinya kita nggak boleh tanya ya, Pak.
Kadek belah dieu.
Masa belum dapat juga?
Kasian dong Adamnya.
Pokoknya kalian harus cari sampai dapat ya.
Dan satu lagi.
Saya akan mengerahkan seluruh warga.
Seluruh warga tanpa terkecuali.
Untuk bisa mencari si Adam.
Kembali ke tempat.
Kok muringkak gini ya?
Kata orang dulu.
Kalau merinding itu.
Katanya tanda-tanda ada makhluk halus.
Muka lu kayak habis kebakar.
Kau harus mati.
Kau harus mati.
Pak Rete apaan sih lari-larian?
Oh, malam-malam lari-larian.
Pasti olahraga ya.
Supaya Pak Rete tambah berotot badannya.
Ada hantu, Mi.
Ada hantu, Mi.
Mukanya kayak abis di belakang Metro Mini.
Kena knalpot.
Hantu ibu kosong.
Ketularan hitamnya loh.
Cemong gitu ya?
Jangan pergi kau.
Kau sudah mengganggu kami.
Ayo kita kejar.
Adam. Adam di mana?
kenapa itu ceweknya

Ya. Maafin.
Adam harus pulang. Kesian.
Tuh mama kamu cariin kamu.
Aduh, aku jadi nyesel.
Kadang pergi pasti kesel.
Gara-gara aku nyuekin waktu itu.
Meskipun niatnya baik.
Pasti Adam marah.
Kita udah bikin kamu sedih.
Sebenarnya aku setuju loh.
Pastilah Adam ngambek.
Sama kayak aku.
Kalau dimarahin keras.
Kok kamu datang dari depan?
Kamu jahat banget sih.
Aku kan dari tadi ngajak ngomong sama kamu.
Orang aku dari depan.
kamu bisa jadiin keras
Kak Adam.
kamu bisa jadiin keras
kamu bisa jadiin keras
Thank you.
Ah, ada hantu guys.
Mami.
Mami orang yang jahat.
Kabur! Ah, hantu gosong.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ah, ada hantu, guys.
Tolong. Tolong.
mami mami cara ngeri
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, sakit. Aduh. Ah.
Kok hantu bisa tabrakan?
Nih, coba balik aja.
Jangan-jangan hantu KW lagi.
Mami sama Pak RT ke mana ya?
Aduh, gawat kalau Mami dijahatin sama hantu itu.
Kita mau ngasih lihat sesuatu.
Emangnya ada apaan?
Udah ikut aja.